Sekarang. Ya udah.
yan buruan lu pulang sekarang juga gue minta anterin ke rumah pak deddy sekarang juga
Apalagi ibu kita. Jadi gue wajar aja kalau tadi gue kayak gitu. Gue sih yakin Alex tuh sengaja mancing emosi lu, Boy.
ya mak ini penasaran banget sih pengen ke rumah

Pak Deddy sekarang juga. Ya, Ma, kayaknya penasaran banget.

Pokoknya buruan lu pulang, gua gak mau tahu.
Ilah, kenapa jadi ribet gini sih urusannya?
Ya. Itu keburukan yang ketiga ya.
Tahu ya, terima aja resikonya.
Lu harus berubah lagi lu jadi Pak Deddy.
Gue gak mau tahu.
Emak gue penasaran nih, pengen ke rumah lu.
Gua kan cuma niat bantuin, kenapa jadi panjang sampai kayak gini?
Golek lu duit 8 juta 100 lu baru like lu.
Dan begini lu gak mau nolongin temen, gue sumpel handphone nih mulut lu nih.
Gigi gue ntar maju kayak lu.
Gue pengen masuk kamar itu sekarang, Tolong, tolong.
Ya kok gak mau sih?
Habis itu gue janji deh, gue gak bakal ngebohongin emak gue lagi deh.
Beneran nih lo gak bohongin mak lo lagi?
Iya beneran, lu masa gak percaya sih sama brother sendiri?
Ini Haikal nih. Ada kamar kosong nggak di kosan? Satu.
Iya, ini ada teman mau masuk situ. Ini langsung ngomong sama teman saya aja ya.
Udah lo aja yang ngomong. Gue gak mau ikutan bantuin bongo kayak lo.
Halo, Pok. Saya Ian nih, Pok. Temennya Haikal, temen satu sekolahnya Haikal.
Gini, Po, saya pengen ngekos di tempat Empok. Masih ada kan, Po, ya kamar yang kosong ya, Po?
Oh, oke po, 1,5 juta oke.
Tolong ya, Pok, saya mau masuk hari ini juga. Tolong kamarnya jangan diisi sama orang lain ya.
Karena saya pengen masuk hari ini juga, Pok.
Oke, Pok. Terima kasih, Pok. Assalamualaikum.
Ya lah udah Yan, nggak usah kasih persekot ke gue gitu lah.
Siapa yang mau ngasih lo? Gue pengen ngeluarin duit, gue pengen ngasih ke Dado, bukan buat lo.
1,5 juta. Dapat duit mulu lu, Do.
Lebih ambil, kurang jangan minta.
Alhamdulillah, lu baik banget, Yan. Gua like, emang lu temen terbaik, Yan.
Itu duit bukan buat lo.
Duit gue kasih buat lu bayar kosan nanti.
Gimana, Yan? Udah beres?
Yaudah, cepet yuk.
Perhatiin tolong di jalan jangan sampai bentrok sama Black Cobra lagi ya.
Oke, Pak Ketu. Ya, Ketu.
Meetingnya udah kelar.
Udah dong, boleh Mas ambil handphonenya?
Tadi ada yang nelfon nggak ketika Mas meeting?
Dari orang yang penting sih nggak ada, Mas, paling Reva aja. Tapi kayaknya penting juga deh, Mas.
Ada di sini.
Ini papi atau bukan ya?
Halo sayang, tadi kamu telepon papi ya? Maaf, papi tadi lagi meeting jadi nggak sempet angkat. Ada apa, sayang?
Iya, Pi, tadi tuh Reva cuma mau ngabarin aja kalau misalnya Reva sama Boy itu udah berhasil daftar buat cowok cewek oke se-DKI. Tadi kita buru-buru banget, untung aja masih bisa daftar.
Iya gitu deh, Pi. Dan tadi juga emang persiapannya tuh bener-bener buru-buru banget. Untung aja dibantuin sama teman-temannya Reva, sama sekolah. Jadi akhirnya aku sama Boy bisa ikutan.
Syukurlah kalau memang nggak terlambat ya.
Nggak terlambat, nggak terlambat. Apaan nih maksudnya?
Sayang, ada lagi nggak yang mau disampaikan? Karena kebetulan Papi masih ada kerjaan yang harus Papi kerjakan.
Oke deh, Pi. Makasih ya, Pi.
Oke, sama-sama ya sayang ya. Hati-hati.
Apaan sih? Kok kayaknya Mas kelihatan seneng banget?
Soal Reva maksudnya.
Ya itu tadi Reva pergi sekolah naik motor, terus motornya banyak kempes, harus ditambal. Ya syukurlah jadi akhirnya dia nggak terlambat.
Wah, ini aki-aki kayaknya mulai berani bohongin gue.
Mulai berani kong kali kong sama si Reva untuk bohongin gue.
Gue makin yakin ada mereka yang sembunyikan dari gue. Gue harus pulang ke rumah biar gue bisa cari tahu.
Kalau memang nggak ada lagi, Mas harus kembali ke ruangan karena masih ada yang harus Mas kerjakan.
Oke, tapi Mas, aku mau minta izin dulu sama Mas karena aku mau ke salon, mau perawatan biar tambah Mas sayang sama aku, boleh nggak?
Mau perawatan pun Mas sudah sayang sama kamu, udah cinta sama kamu. Apalagi kalau perawatan.
Ya pasti boleh, apa yang kamu senang, Mas pasti senang.
Aku pulang duluan ya.
Maaf ya Boy, untuk saat ini kamu masih belum boleh nganterin aku sampai ke dalam rumah. Jadi kamu sampai di sini aja ya.
Boy, ntar jatuh.
Kok gitu sih? Emang kenapa aku nggak boleh masuk? Hah?
Kayak gak boleh aja.
Loh, aku pengen masuk, pengen ketemu sama papa kamu, semuanya. Emang gak boleh?
Ya nggak boleh dulu kalau sekarang, nanti aja besok-besok baru boleh.
Besok-besok mulu dari kemarin aku pengennya sekarang gimana? Buruan bawa motornya.
Mau ikut sekarang?
Ya udah buru nyalain motornya.
Motornya ditinggal.
Iya, gak apa-apa, aku tinggal jalan nanti.
Satu, dua, tiga, empat.
Satu, chin up. Dua, tiga, empat. Yes!
Itu ada bunyi telepon kamu.
Karena aku denger.
Boy, ntar kamu bisa ajak Reva gak buat latihan nih?
Mama pengen ngelatihan kalian berdua supaya kalian itu jalannya itu keren, cocok.
Biar kelihatannya luas di atas panggung. Oke?
Gak usah lama, Reva bisa sendiri kok.
Boy, jangan anggap remeh. Semuanya itu tuh ada triknya, tau gak?
Gak gampang pakai sepatu high heel tau.
Mama ini lagi semangat semangatnya tau.
Mama kepengen kamu sama Reva tuh tampil menjadi pasangan yang perfect.